TNI semakin panas.
Setelah keduanya saling lapor di Mapolresta Bandara Soekarno-Hatta.
Anggota Komisi 1 Mayjen Purnawirawan TB Hasanuddin.
Membeberkan kisi-kisi sosok jenderal.
Yang dibawa-bawa dalam keributan antrean di Bandara Soekarno-Hatta itu.
Dikutip dari detik.com,
TB Hasanuddin menyebut dirinya melakukan penelusuran keributan.
Yang melibatkan Arteria dan seorang wanita yang mengaku anak jenderal.
Hasilnya, mobil yang ditumpangi sang wanita berplat nomor 7.
Yang berarti kendaraan dinas milik Kodam Jayakarta.
Terungkap, mobil dinas ini tengah digunakan seorang perwira tinggi TNI berpangkat Brigjen.
Yang kini bertugas di Badan Intelijen Negara.
TB Hasanuddin menambahkan,
Saat keributan terjadi, wanita yang mengaku anak jenderal itu
Memang sedang bersama seorang pria, perwira tinggi TNI berpangkat Brigjen.
Namun, hubungan keduanya masih ditelusuri.
Terkait penyelesaian perkara secara kekeluargaan,
Arteria Dahlan menjelaskan,
Kasusnya kini sudah diproses di kepolisian.
Arteria juga mengaku sudah mengantongi nama jenderal yang dimaksud.
Damai. Ini anak ketua umum siapa, ini anak jenderalnya siapa, dan sebagainya. Saya katakan saya sudah berproses hukum. Diketahui keributan antara Arteria dengan seorang wanita yang mengaku anak jenderal ini
Menjadi perbincangan publik setelah videonya diunggah politikus Partai Nasdem.
Sekaligus Wakil Ketua Komisi 3 DPR.
Atria berserta ibunya terlibat cekcok dengan seorang perempuan.
Di Bandara Soekarno-Hatta hari Minggu lalu.
Ketegangan bermula di dalam pesawat saat mendarat.
Mengaku sebagai putri Jenderal TNI Bintang 3,
Perempuan ini memaki Arteria dan sang ibu.
Sembari menyebut keduanya menghalangi jalan.
Tak langsung selesai,
Keributan berlanjut di ruang pengambilan bagasi hingga area penjemputan.
Kasus ini berujung aksi saling lapor.